Komisi Penyiaran Indonesia akan mendorong Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Untuk membendung siaran asing di pulau perbatasan di wilayah Kepulauan Riau.
Data dari KPID Provinsi Kepri, ada 6 siaran dari Singapura dan 15 siaran dari Malaysia.
Yang masuk di wilayah Kepri.
Sebelum TV swasta nasional berkembang.
Masyarakat Kepri lebih mengenal siaran televisi negeri jiran. Seminar Rakornas KPI sebagai rangkaian kegiatan Hari Penyiaran Nasional se-Indonesia digelar di Hotel Nirwana Garden.
Dihadiri oleh perwakilan KPID dari 33 provinsi, Badan Nasional Pengelola Perbatasan, Kemenkominfo, dan anggota DPR Komisi 1. Dalam kegiatan seminar, KPID Provinsi Kepulauan Riau mengungkapkan
Saat ini ada 6 siaran dari Singapura dan 15 siaran dari Malaysia.
Yang masuk dalam siaran digital di wilayah Kepulauan Riau.
Provinsi Kepulauan Riau memang berbatasan dengan Singapura dan Malaysia.
Sebelum adanya migrasi TV analog ke digital,
Masyarakat Kepulauan Riau lebih mengenal siaran televisi Malaysia dan Singapura.
Kita sudah maklum di daerah kita perbatasan ini sudah biasa kita menonton siaran.
Dari Malaysia, Singapura, sudah terbiasa.
Jadi kalau kualitas siaran kita lebih baik dan menjadi tontonan.
Tentu masyarakat di perbatasan lebih mengutamakan siaran dalam negeri.
Saat ini, siaran digital sudah bisa dinikmati masyarakat Kepulauan Riau.
Meski belum merata di seluruh kabupaten dan kota.
Wilayah yang sudah dapat mengakses siaran digital.
Antara lain Batam, Bintan, Tanjung Pinang, dan Karimun.
Sedangkan siaran untuk wilayah
Natuna, Lingga, dan Anambas masih dalam proses.
Terkait banyaknya siaran televisi asing yang masuk di wilayah perbatasan.
Komisi Penyiaran Indonesia akan mendorong pemerintah untuk dapat melakukan intervensi.
Tentunya kita berharap ini menjadi perhatian.
Tidak hanya KPI, Kementerian Kominfo dan Informatika.
Juga tentunya Bapak Presiden harapannya bisa agar bagaimana siaran asing tidak masuk ke dalam seluruh perbatasan.
Di sisi lain, sekarang sudah mulai proses secara digital.
Sudah tentukan bahwa semua sudah migrasi ke digital.
Maka terutama daerah-daerah terluar di 3T.
Ini penting untuk ada intervensi khusus agar siaran-siaran masuk ke semua.
Agar masyarakat kita yang di perbatasan menerima itu semua.
Puncak Hari Penyiaran Nasional akan berlangsung pada Sabtu 12 Agustus di kawasan Lagoy Bintan.
Tema pada puncak kegiatan Hari Penyiaran Nasional adalah
Dari perbatasan wujudkan siaran ramah, bermartabat, dan berbudaya.
Arpandi, Bintan, Kepulauan Riau.